Sialan, ini laptop pakai acara rusak lagi.
Kalau punya cowok jago komputer enak nih.
Laptopnya rusak ya?
Aduh, bete banget gue. Tugas gue tuh di sini semua.
Gue bisa bantu benerin kok.
dong.
Gawat nih, kayaknya virusnya parah banget.
Kalau mau sih dibenerin di rumah gue aja.
Lagian CD antivirusnya ada di sana.
Gimana kalau sekarang kita lanjutin di rumah gue aja?
Biar gue yang benerin, lo tinggal tunggu aja.
Biar kelar malam ini.
Ini temen aku, namanya Maura.
Tadi sama temennya.
Temen aku, Maura namanya.
Aku hari ini mau bantuin ini benerin laptopnya.
Oh, enggak kenapa-napa ya, enggak apa-apa ya. Ya udah ya.

Ya. Iya.

Yaudah, katanya mau benerin laptop.
Situ yuk.
Nih anak emang imut juga.
Untung dia lagi dengerin lagu.
Gue masakin buat lo.
Lu sih nggak percaya kalau gue jago masak.
Gue gak nyangka ya.
Hari gini ada cowok jurusan ekonomi.
Sebenarnya gue tuh.
Supaya suatu hari nanti kalau gue udah punya istri,
Gue bisa masak buat dia.
Terus weekend bisa masakin yang spesial-spesial.
Kalau dia capek pulang kantor.
Udah ada masakan dari suaminya gitu.
Romantis juga ya.
Gue emang hidup untuk.
Memuaskan wanita yang gue cintai.
Lo suka horor juga ya?
Iya, gue suka banget.
Lo juga suka?
Suka banget malah.
Pokoknya cuma film horor yang bisa bikin stres gue hilang.
Suka, suka banget. Tapi takut.
dari tadi nentupin muka terus
suka suka banget
Pokoknya gue gak mau tahu.
Pada saat ujian nanti.
Gue pengen kalian ngasih bocoran ke gue.
Kalian bakal tahu.
Untung ada anak culun berdua.
Aman deh gue ujian.
bener bareng gue yuk
bener bareng gue yuk
Astaga, harus berapa kali sih gue bilang sama lo?
Gue tau, Ra.
Tapi tolong kasih kesempatan sekali aja buat gue.
Lo tau kan, sekarang gue jalan sama Vera.
Dan gue gak pernah habis pikir.
Kenapa lo mau sama dia?
Pertama, dia gak culun.
Kedua, dia baik dan apa adanya.
Dan ketiga, dia lucu dan selalu bisa bikin gue ketawa.
Gimana gue bisa buktiin kalau gue gak pernah kasih kesempatan sama lo?
Gue udah tahu kali siapa lo.
Cewek lo ada di seluruh kampus ini kan?
Dan kenapa lo percaya?
Kita makan malam sebagai teman.
Setelah itu, gue gak bakal ganggu lo lagi.
Gak ada salahnya kan kalau kita makan sebagai teman.
Dan abis itu gue gak akan pernah ganggu lo lagi.
Nah, gitu dong.
Besok jam 7 malam di kafe kalau di

Gue bakal jemput lo, ya.
Kita ketemuan di sana aja.
Yang penting besok jadi ya.
Malam Minggu sukses nih.
Siang sama Desi, malam sama Maura.
Wah, keterlaluan nih si Raka.
Lo emang harus bener-bener dikerjain.